Dan Anda juga harus mengendalikan diri dari memakan makanan yang berkelebihan.
Iya, di sini ada pemukiman juga.
Dari batas tanggul Kampung Gedung Pompa Pluit ini.